Kebangsaan TWK sebagai salah satu tes bagi 75 pegawai KPK yang mengalami alih status pegawai KPK menjadi ASN.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang KPK.
Di mana syarat menjadi aparatur sipil negara atau ASN harus lulus TWK.
Pada kesempatan yang sama, Ghufron juga membantah bahwa tes ini merupakan ide dari segelintir pihak yang dianggap tidak senang dengan kehadiran KPK.
Ghufron menambahkan ia dan empat pimpinan KPK lain justru menyayangkan KPK harus kehilangan pegawainya karena tes ini. Bahwa.
Alih status pegawai KPK ke ASN itu adalah berdasarkan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 Pasal 1 Angka 6.
Bahwa pegawai KPK adalah ASN.
Bagaimana meng-ASN-kan kemudian diatur di pasal 69C Undang-Undang 19 2019.
Apa yang diatur di pasal 69C intinya adalah memberi waktu kepada KPK untuk memproses alih status pegawai KPK ke ASN.
Kemudian yang memenuhi syarat dapat diangkat sebagai aparatur sipil negara.
Dalam proses asesmen alih status pegawai KPK menjadi ASN terdapat tiga aspek utama yang dinilai.
Yang pertama adalah kesetiaan terhadap Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, NKRI dan juga pemerintah.
Dan yang kedua, pengaruh terhadap keluarga, lingkungan, teman, atau kelompok tertentu.
Dan yang ketiga adalah aspek pribadi yang berkaitan dengan keyakinan, motivasi, nilai, dan sebagainya.
Dan saya akan membahas polemik tes.
Wawasan Kebangsaan Pegawai KPK bersama dengan dua narasumber yang sudah tersambung melalui Zoom.
Ada Profesor Romli, Guru Besar Hukum Universitas Padjadjaran, dan juga ada Dr. Indra Perwira, Ketua Pusat Studi Kebijakan Negara Universitas Padjadjaran.
Selamat malam Pak Romli, Pak Indra. Sehat ya Pak?
Malam. Alhamdulillah.
Baik, kita langsung saja membahas bagaimana kemudian polemik KPK saat ini. Mana?
Pegawai KPK yang tidak lolos tes ini wawasan kebangsaan ini terus melakukan manuver dengan melaporkan pimpinan KPK.
Alasannya kemudian adalah kinerja KPK tergantung pada mereka yang dikatakan selama ini menjadi motor.
Nah, bagaimana Pak Romli tanggapan Anda?
Suaranya kurang bagus ya.
Pertanyaannya mengenai apa ini?
Baik, Pak Romli, jelas suara saya?
Ya jelas, enggak, tapi ini dari sana berisik ya.
Baik, baik, saya ke Pak Indra terlebih dahulu. Mahal aja nih. Nah,
Pak Indra, tes wawasan kebangsaan ini memancing berbagai perdebatan begitu.
Sebenarnya bagaimana kemudian posisi hukum tes wawasan kebangsaan ini?
Apakah sudah sesuai dengan aturan-aturannya?
Ya, menjadi pegawai ASN itu kan.
Ada landasan hukumnya, yaitu Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN.
Nah, untuk KPK itu berdasarkan perintah Undang-Undang 19 tahun 2019.
Ada semacam ketentuan khusus yang sifatnya peralihan.
Dan itu diatur lebih lanjut di dalam PP 41 tahun 2000.
Nah, jadi kalau menjadi ASN tentu berbeda dengan menjadi pegawai swasta.
Ada syarat-syarat tertentu.
Kenapa? Karena menurut Undang-Undang ASN, peran ASN itu satu adalah abdi masyarakat, abdi negara.
Sekaligus juga berperan sebagai unsur perekat kesatuan dan persatuan bangsa.
Nah, saya kira kalau konversi ini khusus bukan dari nol.
Maka sebetulnya tes kompetensi teknis itu tidak diperlukan lagi.
Nah, tetapi kan tidak mungkin bisa dialihkan demikian saja.
Karena ada persyaratan.
Pesan lain.
Yaitu soal integritas dan pemahaman mereka terhadap tujuan negara berdasarkan Undang-Undang Dasar dan Pancasila.
Jadi di situlah yang namanya mungkin tes kebangsaan itu muncul.
Demikian Mbak Ratu.
Memang pelaksanaan tes wawasan kebangsaan ini apakah kemudian sudah sesuai dengan aturannya, Pak?
Ya, karena untuk menilai apa tadi ya komitmen dia terhadap tujuan kita bernegara berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Menjadi pegawai ASN itu berbeda.
Jadi dia punya betul-betul menjadi abdi negara, abdi masyarakat.
Karena itu juga tingkat kepatuhan, loyalitas, serta integritasnya juga perlu untuk diperhatikan.
Nah, contoh misalkan ya.
Etika birokrasi di seluruh dunia, di negara mana pun itu kan patuh pada atasan.
Nah ini kalau misalkan orang mungkin yang punya karakter tidak patuh atau membangkang kan lebih baik dia jadi pekerja lain.
Misalkan jadi pengusaha atau segala macam.
Itulah salah satu fungsinya.
Karena memang ada peran khusus bagi ASN yang berbeda dari pegawai yang bukan ASN.
Demikian, Mbak Ratu.
Baik, jadi memang aturannya juga sudah sesuai begitu ya. Jika
Memang pelaksanaannya kemudian sudah sesuai aturan.
Lalu mengapa kemudian masih dipermasalahkan oleh wadah pegawai KPK?
Ya, saya juga aneh ya.
Di dalam seleksi calon pegawai kan kalau normal itu calon dulu.
Kemudian sudah jadi calon, itu kemudian mengikuti pelatihan, pendidikan, dites.
Dan itu bisa saja tidak lulus.
Kan itu sudah terjadi demikian.
Panjang republik ini berdiri.
Tidak ada yang mempersoalkan.
Nah, jadi saya kira kalau misalnya.
Dari 1.200, 1.000 demikian.
Hanya katakanlah 51.
Ini sangat sangat kecil dari segi jumlah.
Kebanyakan justru balik gitu ya.
Yang ujian 1.200 yang diterima 51.
Itu kan karena memang ruang untuk peluang menjadi ASN sekarang itu ada kebijakan pembatasan.
Demikian, Mbak Ratu.
Ya, Pak Indra.
Jadi seharusnya memang tidak perlu dijadikan polemik begitu ya.
Saya ke Pak Romli.
Pak Romli, pegawai KPK ini kemudian.
Yang tidak lolos ini kemudian terus melakukan manuver-manuver.
Kemudian dengan melaporkan pimpinan KPK.
Alasannya kemudian adalah kinerja KPK ini tergantung pada mereka yang dikatakan selama ini menjadi motor penggerak begitu.
Pandangan Anda seperti apa?
Ya, ya boleh-boleh aja bicara begitu.
Yang menentukan perkara bukan mereka.
Pimpinan KPK yang menentukan.
Mereka merasa jadi.
KPK lain lagi ya.
Ngawur semua.
Tahu nggak ini masalah ini?
Karena sejak revisi udah dia juga kelompok mereka juga kok.
Sejak revisi sudah nolak.
Jadi mereka ini sudah mempersiapkan diri.
Strategi pertama lawan undang-undang.
Lawan kalau saya jadi ASN.
Begitu strategi mereka.
Aneh. Sejak revisi.
Sampai sekarang saya melihat tidak.
Aneh kalau mereka begitu.
Untuk melawan pemerintah.
Ya, nggak ada. Mereka.
Nggak sadar bahwa.
Waktu mereka jadi pegawai KPK.
Sampai kemarin, mereka itu bukan.
Di luar rumpun kekuasaan eksekutif.
Dengan berada dengan undang-undang yang baru.
Mereka masuk jadi rumpun ke sana.
Eksekutif sudah diperkuat oleh.
Semua. Ya, sudah jelas.
Di Undang-Undang KPK rumpun.
Nah, ketika mereka dites, mereka itu.
Pegawai KPK dengan peraturan.
Peraturan KPK sendiri mengatakan.
Saya independen, seolah-olah independen.
Yang independen tuli.
Hanya penyelidikan, penyidikan.
Anggarannya dari pemerintah kok.
Mereka nggak sadar.
Ketika mereka menjadi.
Sejak revisi disebut.
Kok ASN pegawai KPK?
Kenapa nggak mundur dari dulu?
Ngada-ngada lah terus terang aja.
Mereka nggak paham undang-undang.
Sarjana hukum semua tuh mereka.
Termasuk guru besar guru besar juga.
Jadi ini terus terang.
Terhadap kekuasaan negara.
Taktik mereka ini propaganda.
Diadu dengan Firly.
Mau ya begitu caranya.
Emang nggak pantas jadi ASN menurut saya.
Jadi wajar aja kalau mereka sekarang.
Dites kembali, disaring kembali.
Itu masih baik.
Dari 75 sisa 24 kok.
Nah, ini masalah.
Jadi saya terus terang.
Tidak kaget, tidak heran.
Kalau ini terjadi.
Hanya tentu saya terus terang.
Terhadap pejabat pemerintah yang lain.
Harus teguh pada sikap.
Negara harus hadir.
Jangan mereka aja yang minta negara hadir.
Negara harus hadir dalam kondisi yang seperti ini.
Yang saya tahu.
Masa pemerintah mau dilawan?
Nggak benar udah.
Saya kira ini keputusan tepat.
Ya, itu udah bagus itu.
Yang 24 tahun harus dididik kembali.
Baik, Pak Romi.
Ya, ini lebih bagus.
Jadi buat saya tidak aneh.
Kalau ini terjadi dan bakal terjadi.
Sudah paham saya. Ya. Baik, Pak Rumli, kita akan. Kalau segi hukum sudah absolut benar. Benar.
Baik, Pak Romi.
Kita akan jeda sesaat lagi. Yang benar. Baca perubahan filosofinya dari 2002 undang-undang ke 2019 beda. Beda betul itu. Baik,
Masih panjang pembahasannya, kita akan sampaikan nanti di segmen selanjutnya. Sekarang aja.
Baik Pak Romli, Pak Indra, kita akan
Jeda sejenak, Indonesia Forward akan segera kembali.
Bersama kami di
Indonesia Forward, kita akan langsung lanjutkan pembahasan.
Kami pada malam hari ini ada Pak Romli. Pak Romli tadi berbicara mengenai terkait dengan 24 pegawai
KPK yang kemudian masih nantinya akan dibina. Ini akan seperti apa bentuk pembinaannya? Ya, begini ya.
Juga diklat, semua ASN diklat untuk.
Naik jabatan itu dites lagi.
Dites lagi gitu ya. Sudah bukan hal yang aneh. Apalagi ini baru.
Negeri. Ya, coba lihat.
Kalau hanya pegawai 75 pegawai KPK minta privilege ya, keistimewaan gitu ya.
Pendalaman wawasan kebangsaan.
Itu lebih bagus.
Daripada kita terima saja 24, kemudian di tengah perjalanan ada masalah lagi.
Ya, bukan menghentikan.
Memang betul, tapi perbaiki internal.
Karena masalah internal ini sejak dulu KPK 23 sampai terakhir jilid 3, jilid 4 kemarin.
Itu nggak pernah diperbaiki.
Bayangkan tuh pegawai KPK.
Yang meres, ya kan?
Temuan BPK, lihat.
Mobil mewah di leasing di luar.
Padahal barang sitaan.
Itu masalah internal.
Masalahnya sama saja dengan masalah-masalah di birokrasi lain.
Yang banyak korupsi.
Tapi tidak pernah dibuka.
Tidak pernah diperbaiki.
Temuan BPK tiap tahun sama aja.
Tidak ada pembaruan, tidak ada perubahan.
Coba kalau di kementerian lain.
Jadi korupsi pasti.
Ini masalah besar.
Jadi tes TWK itu blessing in disguise.
Membuka kotak Pandora.
Yang selama ini ditutup-tutupi oleh pimpinan KPK.
Kalau KPK seperti ini.
Berani membongkar kementerian lain habis-habisan.
Kenapa tidak berani membongkar diri sendiri?
Bayangkan tuh Undang-Undang KPK pasal 5.
Azas kepimpinan KPK.
Integritas, profesionalitas, akuntabilitas.
Dan tanggung jawabnya kepada publik.
Jadi jangan lupa itu.
Public has the right to know.
Baik, Pak Romli.
Jadi ini sebenarnya adalah.
Harus ikut lagi di kelas pendalaman wawasan kebangsaan.
Jadi ini sebenarnya penguatan sistem di internal KPK sendiri.
Bagaimana tanggapan Anda, Pak Indra?
Bagaimana kemudian nantinya pembinaan-pembinaan ini akan diberlakukan?
Bahasanya pembinaan sebetulnya itu ya apa.
Istilahnya ya, lebih kepada peningkatan kualitas dari pegawai.
Dengan metode-metode pelatihan dan diklat tadi.
Dan itu hal yang wajar.
Misalkan si pegawai ASN untuk itu.
Kalau soal apa tadi ya saya katakan kan.
Sebenarnya wawasan.
Tes itu kan sebetulnya bukan hanya soal tadi ya.
Termasuk integritas dan segala macam.
Dan tadi saya katakan.
Itu kan sebenarnya kalau pegawai biasa panjang sekali ceritanya.
Kalau di undang-undang di PP 41 itu udah jelas ya levelnya.
Konversinya dari jabatan ASN ke struktural KPK.
Jadi sangat dimudahkan sebetulnya.
Ini sangat khusus.
Kalau dengan cara yang mudah.
Artinya dengan dispensasi yang dimudahkan dari ketentuan umum.
Untuk rekrut ASN.
Berarti ada apa?
Kan begitu ya persoalannya.
Kebangetan gitu loh.
Menurut saya ya.
Karena gagal pada wawasan kebangsaan.
Karena tes itu sebetulnya sangat mudah.
Tujuannya hanya melihat bagaimana sih sebetulnya.
Orientasi persepsi kita terhadap.
Misalkan tujuan bernegara.
Terhadap toleransi dan sebagainya.
Hal yang mudah.
Tapi kalau tidak bisa lulus tes.
Saya sendiri sebagai ASN.
Ngeri juga ngelihatnya ya.
Sampai kalau sampai sana.
Nah, kalau orang.
Itu tidak mungkin tidak punya wawasan kebangsaan.
Karena dia abdi masyarakat.
Dia harus melihat secara keseluruhan.
Dia harus melayani orang.
Tanpa pandang bulu.
Kan itu salah satu.
Perbedaannya antara ASN dengan pegawai di luar ASN.
Demikian Mbak Ratu.
Ya, Pak Indra.
Nantinya kan akan ada.
Kemudian.
Kemudian nantinya juga ada yang dibina.
Dan ada yang tidak lolos.
Nah, kemudian ini bagaimana?
Dengan kinerja dari KPK itu sendiri.
Apakah akan berpengaruh begitu?
Terhadap jalannya pemberantasan korupsi?
Kalau pegawai KPK itu jumlahnya 100 orang,
kemudian 51 orang itu tidak lolos.
Itu mungkin berpengaruh.
Itu kan ribuan.
jadi itu ada ribuan
itu mungkin berpengaruh
Itu.

itu ada ribuan
itu menakdikan jumlah kpk yang lain
Termasuk ada pimpinan.
Saya kira nggak ada pengaruh soal itu.
Jadi tidak ada pengaruh begitu ya.
Tes wawasan kebangsaan ini.
Bisa dipertanggungjawabkan.
Itu diskusi tersendiri saya.
saya berani mempertanggung jawabkan
Tes wawasan kebangsaan itu perlu.
Di seluruh dunia pun.
Etika dari ASN.
Atau birokrasi itu.
Harus ada loyalitas.
Komitmen, pada nasionalitas.
Pertanyaan yang mungkin harus kita diskusikan.
Apakah pertanyaan-pertanyaan disampaikan dalam tes itu
Relevan nggak dengan wawasan kebangsaan?
Saya sendiri tidak tahu apa saja yang ditanyakan.
Jadi bagaimana kemudian menjadikan sistem birokrasi yang lebih baik begitu. Baik Pak Indra dan
Indonesia Forward akan kembali sesaat lagi.
Saja akan lanjutkan perbincangan kepada Pak Romli. Pak Romli, ada banyak tekanan dari luar, khususnya dari ICW yang meminta pimpinan KPK ini untuk mundur. Apakah ini kemudian dilihat sebagai sebuah bentuk intervensi independensi KPK dari berbagai LSM? Jadi beginilah ya, permintaan ICW itu sebetulnya kan inkonsisten ya terhadap bahwa KPK itu lembaga independen, itu satu. Yang kedua ya, ICW itu kan kontrol terhadap pemberantasan korupsi. ICW.
Indonesian Corruption Watch. Yang di watch itu pemberantasan korupsi. Bagaimana bisa sekarang minta mundur pimpinan KPK?
KPK. Ya.
Seperti saya nih.
Saya bilang, ICW bubar saja gitu.
Nah, ini masalah.
Yang keliru ya, banyak.
Informasi sesat ya.
Yang disampaikan oleh.
Ini tirani minoritas, tirani.
Icw menyimpang dari anggaran dasar itu.
Minta yang aneh-aneh ya.
Yang memberhentikan pimpinan KPK itu undang-undang.
Tidak dipenuhi syarat-syarat.
Tidak memenuhi syarat-syarat.
Ada syarat pemberhentian pimpinan KPK.
Ada diatur dalam undang-undang, bukan diatur oleh.
Ini saya beritahu itu.
Ya, teman-teman saya.
Yang di ICW itu. Jadi hati-hati.
Ini negara hukum ya.
Bukan negara opini.
Hati-hati, ini negara hukum.
Kalau saudara tidak suka,
Ya, yang 75 pegawai.
Tidak. Kenapa tidak?
Lakukan ya sejak.
Dia kan tidak lolos.
Bicara terus di pers ke mana-mana.
Ya, adu domba gitu.
Tapi mekanisme negara.
Hukumnya nggak dipakai.
Padahal mereka itu semua ada.
Dokter, ada guru besar di sana.
Ini kenapa begitu?
Baik, kita ke
Seperti ini prihatin ya.
Apalagi ICW minta mundur itu lebih aneh lagi.
Tapi ingat ya.
Saya ingin menjelaskan saja pada yang 75.
Memenjarakan orang-orang koruptor.
Ataupun Sukamiskin tidak sama.
Dan sebangun dengan kawasan.
Jangan berarti bisa memenjarakan orang itu.
Wawasan kebangsaan Anda lebih hebat.
Dari koruptor, belum tentu.
Bukan saya bela koruptor.
Hamdi Muluk, ahli psikologi.
Dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Ingat, dan semua asesor itu.
Bagaimana wawasan kebangsaan.
Setiap pegawai negeri.
Baik, Pak Romli.
Saya ke Pak Indra.
Terlebih dahulu, selain ICW.
Juga kemudian kabarnya ada 400.
Pegawai KPK yang kemudian lulus.
Tes wawasan kebangsaan ini kemudian.
Meminta pelantikan dirinya sebagai ASN.
Ini ditunda sebagai bentuk solidaritas.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak Indra?
Begini ya, siap ke saya Pak Indra ini?
Boleh, boleh saja.
Silakan, Pak Indra.
Ya, tapi kan begini.
Resikonya kalau mereka sudah itu.
Ya mungkin mereka akan kehilangan hak.
Itu kan hukumnya jelas.
Itu dalam ASN itu.
Melanggar etika birokrasi.
Bukan hanya di Indonesia, di seluruh dunia.
Saja. Ada namanya.
Administratif baru. Kalau tidak suka pada
Atasan, kita bisa komplain pada atasan yang.
Lagi gitu loh. Kalau di KPK.
Ada dewan pengawas.
KPK kalau saja ada pelanggaran etik.
Itu kenapa nggak ditempuh?
Mekanisme itu, kemudian misalkan.
Ada putusan yang tidak disukai bisa ke PT.
UN tadi. Pertanyaan.
Makanya saya kemarin bertanya.
Ini tujuannya memperjuangkan.
Hak dari 51 orang itu.
Atau mau menurunkan pimpinan KPK.
Ini kan jadi nggak jelas ini ya.
Terakhir closing statement dari Pak Indra.
Dan Pak Romli harapannya.
Ke depan akan seperti apa nih?
Karena 1 Juni sebentar lagi.
Ya, dari Pak Indra.
Ke saya ini. Silakan Pak Rolmi.
Jadi harapan saya ke depan ya.
Kuat, ya, kuat tetap.
Kewenangannya yang lebih luas.
Tapi jangan lupa perlindungan.
Hak asasi manusia ini penting.
yang di undang undang tiga puluh dua ribu dua
Tidak ada itu ya.
Jadi pimpinan Pak Firly ke depan ini.
Tidak mudah, berat.
Tentuan mengenai harus tugas.
KPK mungkin perlindungan HAM.
Itu akan menjadi.
Alasan baru untuk.
Ingat itu ya. Jadi.
Oleh karena itu,
Pegawai KPK termasuk pimpinan.
KPK harus betul betul.
Membenahi masalah internal.
Jangan sampai di pra peradilan.
Tapi kalau keberhasilannya.
Saya angkat topi lah, 2 minggu.
Menteri itu.
Menteri Sosial sama Menteri KKP.
Minggu yang tidak pernah terjadi.
Pada pimpinan KPK zaman lalu.
Yang penting transparansi.
Jangan hanya mengatakan bahwa inilah koruptor.
Diperlihatkan pada publik.
Saya ada masalah.
Saya sudah pecat sekian orang pakai KPK.
Itu yang bagus.
Baik, terima kasih Pak Romli.
Silakan Pak Indra, singkat saja.
Saya pikir dengan.
Pak Firly dan kawan-kawan ya.
Itu saatnya sekarang.
Berbagai pihak yang
Itu dibuktikanlah dengan kinerja yang lebih baik.
Apalagi dengan status mereka yang sudah.
Sebagian besar jadi pegawai ASN.
Saya kira itu saja sih.
Kita buktikan dengan perbuatan.
Jangan ditangkis lagi dengan debat, capek kita.
Kan demokrasi ini dibangun dengan kepercayaan.
Bukan dengan prasangka.
Gitu loh, Mbak. Terima kasih, Mbak Ratu.
Terima kasih Pak Indra dan Pak Romli.
Terima kasih atas waktunya.
Prof. Romli, Guru Besar Hukum Universitas Padjadjaran.
Dan juga Dr. Indra Perwira.
Ketua Pusat Studi Kebijakan Negara.
Universitas Padjadjaran. Terima kasih.
Pengalihan status pegawai KPK.
Menjadi ASN merupakan amanat.
dari undang undang nomor sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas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
Semoga semua pihak bisa mengambil hikmah.
Dari polemik yang terjadi ini.
Dan di KPK agar ke depannya.
Pemberantasan korupsi di Indonesia.
Bisa berjalan lebih baik lagi.
Demikian Indonesia Forward malam hari ini.
Saya Ratu Nabila, sampai jumpa.